Harus jelaskan nih tentang kesalahpahaman Bos Jun. Bentar ya.
Om Jin akan membuktikan ke Bos Jun bahwa Om Jin itu nggak salah.
Kabum. Jatuh, Uping. Mana sih nih?
Taruh, taruh. Om Jin dan Jun. Aduh, ke mana tuh si Mutamid?
Eh, emang mereka kan anak tuyul.
Yaudah, kita muter balik ya.
Cebong air, mau pada ke mana lu?
Serahkan pensil ajaib itu.
Pensil ajaib itu nggak pantas di tangan kalian.
Ogah mau.
Kalau mau gini aja.
Jin Pangeran, gimana kalau kita barter?
Kita tuker nama Teko.
Tukeran sama teko.
Enak di lu, nggak enak di gua dong.
Wah, ini kayaknya nggak bisa pakai cara halus ini.
Ketua.
Mudah sekali ya.
Mengalahkan Om Jin tuh.
Sama kecoa aja takut.
Katanya jin pangeran.
udah lah ya
Kamu gak usah murung terus seperti itu.
Kamu ini anak pintar.
Ayah yakin kamu pasti bisa membuat prakarya kamu lagi.
Iya sih ya.
Jun cuma kesel.
Emang siapa sih yang ngerusakin prakarya kamu?
Bukan Om Jin yang rusak.
Ayah kira sih.
Apa?
Kamu itu terlalu menyalahkan diri kamu sendiri.
Ya kamu harusnya gimana caranya bikin ini lebih bagus lagi.
Jangan malah terus nyesel kayak gitu.
Dengar omongan ayah.
Kegagalan itu bukan akhir dari segalanya.
Justru harusnya jadi awal.
Kesuksesan kamu nanti.
Kamu pasti bisa bikin yang lebih bagus.
Jangan sedih terus.
Capek jalan mulu ah.
Upi mau makan apel.
Kan kita udah punya pensil aja.
Uping mau makan apel.
Aduh, kenapa jadi Batak sini?
Lagian gambar yang bener dong.
Gambar apel ya apel.
Masa gambar atap keluar bata, mau bangun rumah.
Gimana sih ya?
Katanya duku, kenapa keriken?
Mungkin dia lelah.
Ini rahang retak ini.
Gigi pecah-pecah semua ini.
Apa toh Popi lah kok teriak-teriak kayak gitu?
Ngasih makanan Bobby kok kerikil.
Loh, siapa yang ngasih kerikil?
Kalau Momi bikin masakan tuh pasti enak-enak.
Nggak mungkin kerikil.
Popi ini suka ngada-ngada.
Seenaknya aja nuduh Mommy yang enggak.
Gak. Krik.
Caranya mau hancur nih.
Udah bayar mahal-mahal lagi.
Emang begitu harusnya.
Harusnya Bogi itu mandiri.
Gak usah nyuruh-nyuruh orang.
Ya bagus, hancur lebih bagus.
Prakarya anak hancur kok malah dibilang bagus.
Yang bikin begini tuh siapa?
Nanti Momi pites-pites itu orangnya.
Iping.
Aduh, nyangkut.
eh siapa ini
eh siapa ini
Ngapain lu?
Neng mau.
Gambar.
Udah jangan ngomong di sini.
Mau minta bikinin nama Komar.
Mau minta bikinin tuh.
Selamat siang, Bos Jun.
Om Jin dateng nih.
Om Jin jahat.
Om Jin jahat kenapa, Bos Jun?
Om Jin udah ngerusakin prakarya aku.
Bukan Om Jin, Bos Jun.
Bukan Om Jin.
Gak usah pakai swear-swearan deh.
Aku ngeliat sendiri kalau Om Jin yang rusakin prakarya aku.
Om Jin jahat.
Aku benci sama Om Jin.
Wah, ini salah paham, Bos Jun.
Wah, Om Jin harus membuktikan nih kalau Om Jin ini nggak salah.
Bisa aja sih beresin semua ini sekali jentik aja.
Tapi kan Bu Sun maunya dengan tangannya sendiri dikerjain.
Om Jin harus cari ini pensil ajaib.
Cuma itu satu-satunya bisa menyelesaikan huru hara dan kesalahpahaman ini.
Ini secara penciuman Om Jin.
Pensil ajaib ini sudah mulai deket nih.
Pensil ajaib itu sekarang udah ada di dua tuyul.
Sangar nih baunya di sini.
Pantes baunya apek, ada dua kecebong di sini.
Ini dia yang menguasai pensil.
Om Jin kerjain iket kaki sama tangannya.
Enak nih dikerjain.
Kita bukan orang jelek.